Mamah tuh ya selalu ngebayanginnya kalau Entut tuh pasti seneng boneka.
Emang, Mams, aku tuh suka banget sama boneka.
Aku juga suka ngebayangin Moms.
Terus Mams itu orangnya banyak ngomong.
Udah, yuk bantuin.
Cik tinggal sebentar ya.
Boleh saya duduk?
Kamu teh gak duduk?
Kok ngobrolnya pada di luar?
Kok ngobrolnya di luar?
Gak diajak masuk.
Permisi, Mak.
Semuanya sudah lengkap, Kang.
Akan saya tempatkan di bagian pengembangan.
Pengembangan potensi desa.
Itu teh kerjanya ngapain, Pak?
Di mana dan di bidang apa?
Ciraos perlu dikembangkan.
Besok Kang Sobri sudah bisa bekerja.
Saya permisi dulu.
Kalau mama kenapa-napa.
Gimana dengan Andra, Ma?
Lindungilah istri hambamu ini.
Tidak ada yang namanya pembangunan kecil.
Atau pembangunan besar.
Yang namanya membangun.
Harus direncanakan dengan baik.
Tapi juga ilmu manajemen saya juga tinggi.
Kalian tahu apa itu manajemen?
Pada posisi yang tepat.
Walaupun saya baru kenal kamu, Kusoy.
Tapi saya sudah tahu.
Dan kejujuran kamu.
Jangan kamu.
Saya teh sudah kenal dari Cibarengkok.
Kamu bagian dakwah, Kusoy.
Kalau ada ilmu agama yang kurang kamu pahami.
Tanyakan kepada saya.
Tentu, Pak Ustadz.
Sedang kamu Saum.
Kamu bagian humas.
Lisan dan tulisan kamu teh.
Bagus.
Kita mulai rencana pembangunan musola ini.
Semoga Allah melindungi kita.
Dari niat jahat.
Mamah tuh ya.
kalau ntutu pasti seneng boneka
Tuh pasti seneng.
ntutu pasti seneng boneka
ntutu pasti seneng boneka
ntutu pasti seneng boneka
Aku tuh suka banget sama boneka.
Aku juga suka ngebayangin Moms.
Aku tuh ngebayangin kalau Mams itu orangnya baik.
Terus Mams itu orangnya banyak ngomong.
Duduk, duduk, duduk, Kom.
Kamu tuh udah gak bakal bisa pergi lagi.
Kalau nggak dapet izin dari Koswara.
Eh, bukan itu, Teh.
Jakarta itu kayak apa ya?
Kamu mau kerja di Jakarta?
Ih, bukan, Teteh.
Saya mau diajakin sama Kang Koswara tuh ke Jakarta.
Katanya nanti hari Minggu.
Saya sama Denny mau diajakin ke.
Yang banyak permainannya gitu.
Itu mah tempat main anak-anak atuh kok.
Bukan cuma buat anak-anak tahu.
Tante Ngkom, itu tuh ya.
Bisa juga buat orang dewasa.
Di sana ada banyak banget permainannya.
Ada halilintar, arung jeram.
Histeria, pokoknya banyak.
Jelasinnya gimana ya?
Halilintar itu kayak kereta api.
Tapi bedanya itu tuh relnya nggak lurus.
Relnya itu bundar.
Nah, nanti tuh kita jadi kebalik.
Kaki kita tuh di atas.
Kalau mama mah gak mungkin naik begituan tuh.
Bisa enek, pasti pengen muntah.
Kalau saya mah malah mau nyobainnya, Teh.
Bener, Tante Engkom.
Pokoknya kalau nggak naik itu mah malah jadi nyesel.
Ke sana teh naik apa?
Kalau dari Ciraos ke Jakarta naik apaan?
Naik bus kali, Kom.
Yang aneh.
Dari tadi senyum sendiri.
Saya teh mau ajak Denny jalan-jalan.
Rekreasi ke Jakarta.
Pantesan cukur rambutnya.
Ya, biar agak rapian dikit.
Biaya masuk ke tempat rekreasi teh berapa?
Kamu tahu nggak?
Kalau masalah itu teh tenang aja.
Nanti biar saya cari di internet.
Kalau gitu saya mau ke Bogor dulu.
Mau ngasih tau dede cantik kalau saya mulai besok mau kerja.
Ternyata kebahagiaan kita teh sempurna.
Saat kamu bahagia, saya juga bahagia.